Eh, nih, yang namanya bidadari itu putih, cantik, bersih.
Ada sayapnya gede tuh belakang.
Oke, aku akan buktiin sama kamu.
Katanya mau bukti, kok malah pingsan sih?
Mana sih main jauh banget.
Udah malam ini, udah gelap.
Arya! Buset, bangun dah. Buset.
Setan, setan. Kali ya?
Makasih banget, Nyak. Untung ada Nyak.
Nih, nyium-nyium kaki gua, nyium-nyium tangan gua.
Emang lu mau ke mana? Mau pergi?
Kagak pergi, Nyak.
Tadi tuh Aryo mimpi.
Tadi mimpi apa kagak?
Mimpi apa kagak sih, Nyak?
Yang mimpi tuh lo.
Ngapa jadi nanya sama gua?
Mimpinya bener, mimpi.
Mimpi ketemu bidadari cakepnya.
Pokoknya dedemenan Aryo.
Udah pulang, makanya lu jangan tidur mulu.
Tuh, akibatnya jadi begitu.
Ah, udah pulang, pulang, pulang.
Ke rumah tidur di kasur.
Ngapain tidur kebun lu?
Kayak orang susah aja lu.
Kita susah.
Itu genengan tahu.
Sampai malam gini pingsannya.
Yang udah bikin Ari jadi pengkhayal.
Gue bantuin si Aryo ah.
Nah, dapat salam.
Lo itu dateng-dateng ngagetin gue.
Untung gue gak punya penyakit jantung ya.
Kalau enggak gue udah mati kali.
Eh, lo itu ngomong dateng-dateng gak penting.
Jadi Aryo nggak penting buat lu?
Mimpi yang aneh.
Lagi enak-enakan mimpi Ernita.
Yang nongol malah bidadari jatuh dari langit.
Hah, penampilannya urak-urakan lagi.
Kenapa bidadari nongol di kamar mandi?
Salah lihat kali gue ya?
Tuh kan bener.
Aduh, kebanyakan bergadang nih.
Kok kamu takut sih?
Lu kan bidadari yang ada di mimpi.
Ke dalam mimpi aja deh.
Ini dunia nyata, dunia manusia.
Berarti gua kagak mimpi.
Pasti halusinasi.
Pasti halusinasi. Tunggu, dengerin dulu. Ini pasti halusinasi. Ayo. Tunggu, tunggu, tunggu.
Karena aku bisa baca pikiran kamu.
Aku juga tahu kamu itu udah jomblo 3 tahun.
Lu tau dari mana sih?
Lu pasti temennya si Zen.
Lu pasti suruhan si Zen.
Jadi gue tahu sekarang.
Lu tiba-tiba nongol di kamar mandi, itu adalah trik.
Lu itu pesulap.
Udah lu ngaku aja, lu pasti temennya si Zen.
Lu pasti suruhannya si Jen.
Zen itu siapa?
Aku gak kenal siapa-siapa selain kamu di sini.
Terus aku gak bisa pulang ke kayangan kalau aku gak nyariin kamu jodoh.
Dari nenek gue lahir sampai gue gede sekarang.
Itu di kayangan kagak ada biro jodoh.
Maksudnya tuh bidadari kayak Ernita.
Bukan dari kayak begituan apa?
Lo tuh kalau jalan pakai mata dong.
Lu gak lihat apa ada mobil mau lewat?
Nanti kalau gue nabrak lo terus lo mati,
Gue juga kan yang di penjara.
Sana, sana jauh.
Cewek yang disukain sama Aryo.

Iyalah, Nyak.

seneng banget kayaknya
Sampai jumpa.
Sampai jumpa lagi.
duh enak surga